Badan Pertanahan Nasional sedang melakukan studi penataan ruang Pulau Kalimantan yang diputuskan menjadi lokasi ibu kota pemerintahan Indonesia.
Ibu kota baru diperkirakan akan memiliki luas sekitar 200 ribu hektare di lahan yang mayoritas dikuasai negara.
Studi penataan ruang dilakukan terhadap tanah negara dan tanah yang terkait masyarakat.
Lokasi sudah mengerucut ke tiga provinsi di Kalimantan.
Tanah negara itu bisa jadi merupakan sebuah kawasan hutan tanaman industri yang dialihfungsikan dan dimanfaatkan.
Sehingga tidak menimbulkan sengketa dengan masyarakat setempat.
Dalam jangka panjang, luas lahan ibu kota bisa mencapai 200.000 hektar.
Sementara untuk kebutuhan awal, kebutuhan lahan dipastikan 6.000 hektare.
Oh ya, di atas.
oh ya di atas seratus ribu sampai dua ratus ribu ya
Tetapi kan, tapi tidak semua harus.
Karena diusahakan yang banyak tanah negaranya.
Totalnya berapa, Pak?
Totalnya, ya itu.
Dia sekitar 200 ribu untuk jangka panjang ya.
Yang paling mendesak sekarang sekitar 6.000.
pak satu lagi pak
Bapak, tapi satu lagi Pak, kalau misalnya kan udah tahu nih Pak.
Kalimantan. Berapa sih nilai tanah di sana, Pak?
Kalau tanah negara nggak ada nilainya.